Terinfeksi virus corona dapat memiliki gejala yang parah dan memberatkan jika mempunyai komorbid atau penyakit penyerta.
Dalam diskusi daring 5 Agustus lalu, Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta Widyastuti menegaskan
Diabetes merupakan salah satu komorbid utama di kalangan pasien positif COVID-19 di ibu kota.
Akibat diabetes yang diderita, para penyandang COVID-19 mengalami pemberatan kondisi kesehatan.
Selain diabetes, penyakit penyerta lain yang bisa memperburuk kondisi pasien COVID adalah hipertensi, penyakit paru, jantung, dan DBD.
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi untuk membahas hal ini.
Arman, dari analisa Anda, apa saja faktor komorbid atau kondisi penyulit yang kemudian memperparah
Arah seseorang terpapar atau terinfeksi ataupun yang baru terinfeksi COVID-19?
Ya, Puspa, tadi saya berdiskusi atau berbincang-bincang dengan salah seorang internis atau spesialis penyakit dalam.
Dari Perhimpunan Ahli Penyakit Dalam Indonesia atau PAPDI, Dr. Eka Ginanjar.
Beliau menyatakan bahwa untuk saat ini faktor komorbid atau kondisi sebelumnya yang menjadi penyulit daripada seseorang terpapar COVID-19.
Itu ada tiga golongan penyakit yang berada pada tiga teratas.
Yang pertama adalah penyakit hipertensi, kemudian urutan kedua adalah penyakit diabetes melitus.
Dan ketiga adalah penyakit jantung dan pembuluh darah seperti itu.
Kenapa tiga penyakit ini atau tiga golongan ini menjadi faktor komorbid cukup sulit atau sangat berisiko?
Terhadap mereka yang terpapar COVID-19 maupun mereka yang baru saja terinfeksi seperti itu.
Ada, menurut Dr. Eka Ginanjar, ada hipotesa.
Ataupun juga teori kedokteran Puspa yang sebelumnya sudah menyangkakan bahwa penyakit jantung dan pembuluh darah.
Atau penyakit kardiovaskuler, penyakit degeneratif, penyakit metabolik seperti diabetes melitus, hipertensi.
Dan juga penyakit jantung tadi itu adalah penyakit kronis.
Mereka tergolong penyakit kronis atau penyakit degeneratif yang telah terjadi bertahun-tahun.
Yang telah terakumulasi bertahun-tahun sehingga juga menyebabkan beberapa komplikasi.
Komplikasi yang juga telah terjadi secara menahun seperti itu.
Seperti misalnya kalau kita berbicara soal penyakit jantung, dia bisa menyebabkan penyempitan pembuluh darah.
Kemudian juga hipertensi juga bisa menyebabkan pembengkakan pada jantung.
Itu merupakan salah satu hipotesa atau teori kedokteran yang dianggap cukup sahih.
Oleh mereka yang berada di Perhimpunan Ahli Penyakit Dalam atau PAPDI, ya, seperti itu.
Ini teori atau hipotesa yang pertama.
Kemudian bagi Dr. Eka.
Ginanjar mengatakan bahwa mereka yang sudah terserang atau terpapar penyakit degeneratif seperti hipertensi, diabetes, dan penyakit jantung ini.
Mereka kondisi fisik tubuh mereka itu sudah semakin hari semakin lemah.
Sehingga akan lebih mudah untuk terpapar atau terserang virus dari luar.
Itu yang pertama.
Kemudian alasan yang kedua ini merupakan adanya fungsi atau peranan daripada reseptor khusus.
Reseptor khusus ini disingkat AC2, ACE2 atau kepanjangannya adalah reseptor
Nah, reseptor ini berfungsi atau berada pada umumnya pada pembuluh darah manusia.
Kemudian juga ada pada jantung, ada pada saluran pencernaan.
Dia sangat berperan untuk mengatur sistem hipertensi atau mengatur sistem tekanan darah daripada manusia.
Karena dia sejatinya berada di dalam darah.
Nah, apabila ada pasien atau mereka yang sudah terkena hipertensi atau terkena penyakit jantung.
Koroner, maka reseptor angiotensin converting enzyme atau reseptor khusus AC2 yang berperan di dalam tubuh mereka ini.
Sudah berfungsi tidak baik sehingga dia akan lebih mudah virus untuk masuk ke dalam tubuh.
Karena fungsi atau peranan daripada reseptor ini sudah tidak semakin baik seperti itu, Puspa.
Jadi ini yang perlu dikritisi atau perlu diketahui oleh masyarakat bahwa kenapa tiga golongan penyakit ini menjadi komorbid terbesar.
Karena yang pertama tadi hipotesa atau teori kedokteran bahwa penyakit-penyakit hipertensi
Diabetes dan penyakit jantung adalah penyakit degeneratif yang telah terjadi secara menahun.
Di mana komplikasinya pun terjadi secara menumpuk secara bertahun, menyebabkan kondisi fisik pasien semakin melemah.
Ditambah lagi dengan reseptor khusus yang berfungsi untuk mengikat virus di dalam tubuh yang disebutkan dengan reseptor AC2 tadi itu sudah tidak berfungsi dengan baik.
Tetapi yang menjadi perhatian juga bahwa penyakit atau faktor komorbid seperti hipertensi, diabetes, penyakit jantung ini.
Yang bukan hanya terjadi pada pasien yang sudah terinfeksi.

Jadi harus tetap dikontrol, gula darahnya harus tetap dikontrol, tekanan darahnya harus tetap dikontrol, kolesterolnya segala macam.
Sehingga dengan lifestyle, dengan pola makan, dengan aktivitas fisik, dengan berolahraga, ini bisa membuat mereka tidak memperburuk keadaannya seperti itu, Puspa.
Saya juga punya data, Puspa, di sini bahwa untuk tingkat kematian pasien COVID.
Yang telah terpapar COVID dengan faktor komorbid tadi menurut WHO. Yang pertama
Ini menurut data Badan Kesehatan Dunia.
Saya juga punya data dari situs COVID-19 atau covid19.go.id untuk tingkat penularan orang dengan komorbid.
Ini artinya bagi mereka yang baru saja terinfeksi COVID.
20,5%. Jadi
Itulah sebabnya tadi yang dikatakan oleh Persatuan Ahli Penyakit Dalam Indonesia, PAPDI,
Hipotesa ditambah lagi dengan keterangan-keterangan reseptor khusus yang sudah tidak berfungsi dengan baik.
Sehingga membuat penyakit jantung, diabetes ini juga menjadi salah satu komorbid atau mempersulit mereka yang sudah terpapar dengan COVID-19 seperti itu.
Jadi yang harus diperhatikan saat ini bagi mereka yang sementara dirawat dengan COVID-19 yang punya faktor komorbid atau yang punya penyulit tadi.
Yang pertama yang harus dijaga agar supaya tidak menyebabkan gangguan pernapasan.
Kemudian yang kedua yang perlu dijaga supaya tidak menyebabkan gangguan jantung atau gangguan irama jantung.
Kemudian yang ketiga yang perlu juga dijaga adalah supaya tidak terjadi gangguan metabolik terutama pada pasien diabetes mellitus yang sudah berada dalam kondisi akut dengan kondisi seperti ketoasidosis metabolik seperti itu.
Jadi tadi saya sudah bilang bahwa Dr. Eka Ginanjar menitipkan pesan.
Tolong sampaikan kepada masyarakat, Puspa, bahwa mereka yang sudah terkena penyakit hipertensi, jantung, dan juga diabetes itu juga harus tetap menjaga kesehatan mereka.
Supaya mereka tetap harus tetap kontrol ke rumah sakit untuk menjaga kesehatan, ya, harus tetap rutin berobat, harus tetap menjaga pola hidup dengan lifestyle atau gaya hidup yang benar-benar sehat, Puspa.
Oke, artinya bukan hanya untuk penderita tadi hipertensi, diabetes, ataupun penyakit jantung atau paru.
Yang harus wajib menjaga, sadar dengan diri mereka, sadar dengan.
Interaksi mereka di luar, tapi juga keluarga mereka juga harus sadar ya bahwa mereka melindungi orang lain yang mungkin punya penyakit komorbid, punya penyakit penyerta yang bisa memberatkan dan bisa menyebabkan hal-hal buruk terjadi karena COVID-19 ini.
Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia, terima kasih banyak atas laporan Anda.